Ya kita tahulah suara Mbak Irma, tapi yang kita kedepankan kan masa depan ini bagaimana.
Itu saya sudah langsung tanggapi secara personal kemarin.
PDIP ini bagusnya jadi oposisi dia bagus. Tapi ketika dia menang dia nggak bagus.
Karena ketika dia menang, dia diam seperti kura-kura.
Tapi ketika dia kalah, baru dia menjadi betul-betul jadi wong cilik.
Ya kalau kita lihat di dalam pidato Pak Gibran kan mau naikkan pajak.
Pemerintahan yang baru belum terbentuk, tiba-tiba makan siang.
Yang gratis sudah dibahas di kabinet.
Ini kan sesuatu yang melecehkan demokrasi.
Karena perhitungan rekapitulasi masih berjalan.

bukan hanya kalau pdi menang pakai kura kura tapi kalau kalah jadi oposisi itu bagus
Secara personal kemarin. Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming.
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.